Sementara itu, Saudara, Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi menerjunkan petugas perempuan.
Untuk menyambut jamaah haji di Bandara Jeddah.
Petugas perempuan dinilai lebih mampu memahami kondisi psikis jamaah haji Indonesia.
Para petugas perempuan bersiap menyambut kedatangan jamaah haji Indonesia.
Di Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah.
Ada yang bertugas menyambut kedatangan jamaah.
Memeriksa paspor hingga mengantar jamaah lansia dengan mobil golf dari pintu X-ray ke bus.